Mesah, 43 tahun, seorang wanita ditangkap karena diduga menjadi koordinator sejumlah
Pengamen cilik di Kota Sampit. Saat tertangkap itu, Mesah mengenakan perhiasan emas seperti
Kalung, dan gelang emas lebih dari 50 juta. Di dalam tasnya, petugas menemukan uang tunai.
Juta rupiah termasuk 21 lembar kwitansi pembelian emas dan 14 lembar kwitansi pembelian.
Perak. Kepada petugas, Mesah mengaku sebagai koordinator pengamen cilik. Mesah berperan
Mengintai keberadaan petugas saat melakukan patroli. Petugas menyebut tidak menutup kemungkinan.
Mesah dituntut secara hukum atas tuduhan eksploitasi anak. Untuk eksploitasi anak itu kan.
Nanti di ini Pak, yang ranahnya bukan kita dinas sosial karena dinas sosial selaku pembinaan aja nanti.
Kita serahkan berita acaranya, memang ini nanti mereka tetap berkeras tidak mau.
Berhenti, kita serahkan ke Polres, kepolisian. Selain koordinator, petugas juga menangkap dua
Pengamen cilik dan orang tuanya, serta dua orang pengamen badut dan sejumlah uang.
Tunai Rp2.100.000 serta ponsel. Mereka yang terjaring razia membuat surat.
Pernyataan tidak mengulangi aktivitas yang sama. Samsudin Nur, Sampit, Kalimantan Tengah.